Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan.
Gapai Kemuliaan bersama saya Ari Ginanjar Agustian.
Dan dalam pertemuan kali ini saya akan mengajak Anda memaknai.
Sifat Allah Al-Hafiz yang maha memelihara.
Dan sekaligus bagaimana pengejawantahannya kita.
Sebagai hamba Allah Al-Hafiz.
Ini adalah sebuah kasus yang sangat menyedihkan.
Pemirsa, Indonesia itu merupakan negara nomor 2.
Yang paling banyak membuang sampah ke laut.
Dalam setahun terkumpul 1,
29 juta metrik ton.
Yang sebagiannya merupakan sampah plastik.
Jika diratakan ke permukaan.
Atau sampah-sampah ini di laut Indonesia.
Dia akan dapat menutupi sepertiga luas wilayah Nusantara.
Pemirsa yang dirahmati Allah.
Allah telah menciptakan ini semuanya.
Alam semesta yang sangat indah.
Dan Allah menitipkan ini semuanya kepada manusia.
Allah memberikan kepercayaan ini.
Sesungguhnya Allah mengatakan.
Bahwa aku telah memberi amanah ini kepada langit.
Kepada gunung, kepada bumi.
Tapi semuanya menolak.
Manusia itu amat zalim dan amat bodoh.
Allah berfirman, aku beri amanah ini.
Kepada langit, kepada gunung, kepada bumi.
Semuanya menolak dan manusia menerimanya.
Namun manusia ini amat zalim dan amat bodoh.
Pemirsa yang dirahmati Allah.
Betapa mulianya manusia.
Diminta menjaga bumi yang begitu indah.
Bayangkan di antara planet-planet yang ada.
Ada Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, dan Pluto.
Yang berputar mengelilingi matahari.
Lalu di dalam Bima Sakti.
Ada 100 miliar matahari.
Dan setiap satu matahari dikelilingi lagi oleh planet-planetnya.
Dan di antara galaksi itu.
Ada lagi galaksi-galaksi yang lain.
Seperti galaksi Andromeda dan galaksi yang lain.
Yang jumlahnya tak terhingga.
Satu galaksi terdiri dari 100 miliar matahari.
Dan galaksi-galaksi itu.
Ketahuilah, hanya satu yang memiliki kehidupan.
Ketika dilihat hanya satu yang warnanya hijau kebiru-biruan.
Di luar sana wallahu alam bisawab.
Tapi di sesi kali ini.
Betapa beruntungnya kita.
Bahwa cinta Allah begitu tinggi kepada kita.
Allah ciptakan matahari sebagai pelita.
Lalu Allah ciptakan rembulan yang menyejukkan.
Dan malam diselimuti.
Sebagai cara.
Dan manusia diberikan pula kesempatan.
Untuk membuatmu tentram dan sejuk.
Lalu bunga-bunga yang berwarna-warni.
Semuanya hanya untuk satu.
Namun jangan lupa.
Kita pernah berjanji.
Berjanji kepada Allah Al-Hafiz.
Yang Maha Memelihara.
Manusia mengatakan, kami bersaksi.
Di hati yang terdalam.
Ada dorongan untuk memelihara.
Dorongan untuk menjaga.
Tapi kita lebih suka.
Ah, biarkan buang sampah.
Ah, biarkan saya tebang pohon.
Ah, biarkan saya rusak semuanya.
Sesungguhnya kita bukan.
Kepada diri kita sendiri.
Tapi kita.
Kepada Allah Al-Hafiz.
Yang Maha Memelihara.
Yang Maha Menjaga.
Manusia dimuliakan sebagai seorang khalifah.
Penjaga alam semesta.
Yang diamanahkan oleh Allah.
Agar menjaga semua.
Penuh keseimbangan.
Pemirsa yang dirahmati Allah.
Di bulan fitri ini Allah ciptakan.
Di bulan yang penuh rahmat.
Di bulan Ramadan ini.
Agar kita mampu mendengar.
Kebenaran yang tersimpan di hati.
Maka marilah kita berdoa.
Allahumma ya Allah.
Karena tangan kami selama ini.
Tidak sadar merusak bumi.
Perilaku kami.
Kerakusan kami telah merusak.
Bumi yang indah yang Kau ciptakan.
Maka di bulan penuh rahmat.
Dan barokah ini.
Agar kami mampu menjaga bumi ini.
Tetap mampu melihat.
Hewan-hewan yang indah yang Kau ciptakan.
Cucu kami mampu melihat.
Yang Engkau ciptakan.
Dan juga masih melihat.
Rumput-rumput yang hijau.
Dan bunga-bunga yang bermekaran.
Kabulkan ya Allah ya Hafiz.
Atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.